Menjelang Idul Fitri, Dinas Perhubungan Kota Surabaya kembali meningkatkan pelayanan di Terminal Purabaya.
Ada 16 kamera pengawas dengan fitur pengenal wajah ditambahkan di Terminal Purabaya.
Tujuannya agar bisa memberikan rasa aman dan nyaman untuk penumpang.
Menjelang Idul Fitri, Terminal Purabaya kembali berbenah.
Kali ini, Dinas Perhubungan Kota Surabaya menambahkan 16 kamera pengawas untuk melengkapi 32 kamera yang sudah terpasang sebelumnya.
Kamera-kamera ini ditempatkan di lokasi-lokasi strategis seperti di pintu masuk, di ruang tunggu, hingga di selasar menuju bus tujuan.
Empat kamera dilengkapi fitur pengenal wajah atau face recognition.
Dengan bantuan fitur ini, para petugas baik yang memantau dari ruang kontrol maupun yang ada di lapangan.
Dapat bereaksi cepat untuk menanggulangi berbagai tindak kriminal di Terminal Purabaya.
Dengan adanya face recognition ini, petugas dengan mudah mengantisipasi apabila ada calo-calo terutama ya.
Yang sudah terdeteksi sebagai calo atau copet atau kriminal yang lain.
Dengan mudah kita bisa screen melalui pintu masuk, sudah terdeteksi bahwa ini ada calo yang mirip-mirip wajah calo ya, atau wajah pencopet.
Sehingga petugas dengan mudah mengkontak.
Penambahan kamera disambut baik penumpang yang sering merasa tidak nyaman karena calo.
Bagi penumpang lebih aman, jadi dari tindak kriminal kejahatan, terus pencopet, penipu, orang yang mau nodong.
Banyak kan sekarang calo-calo yang nipu penumpang kan.
Dinas Perhubungan Kota Surabaya akan berkoordinasi dengan pihak pengelola bus.
Baik bus antar kota maupun dalam kota, agar armada bus yang mereka kelola juga dilengkapi dengan kamera pengawas.
Alasannya, tindak kriminal pada penumpang bus lebih kerap terjadi saat dalam perjalanan.